Tenang, tenang, tenang. Ya Allah.
Beginilah kondisi 5 bangkai kendaraan yang terlibat kecelakaan beruntun di jalur Jombang Lamongan.
Tepatnya di Desa Girik, Kecamatan Ngimbang, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur, Selasa siang.
Suasana kepanikan dan tangis histeris terdengar saat sejumlah warga menyelamatkan penumpang Elf yang tertabrak truk tronton itu.
Penumpang berjumlah 13 orang terdiri dari bayi, anak-anak, dan orang dewasa.
Beruntung seluruh penumpang Elf lolos dari maut.
Namun beberapa penumpang menderita luka ringan dan seorang sopir menderita luka patah tulang akibat terjepit bodi truk.
Dari hasil olah TKP petugas kepolisian, kecelakaan bermula saat truk tronton bermuatan adonan semen yang dikemudikan Akib Sitepu. Kiri.
Warga Kediri ini diduga mengalami remblong.
Truk tronton yang melaju dari arah Jombang ini tak terkendali dan menabrak minibus.
Truk bermuatan ayam, truk bermuatan pakan ayam.
Dan dari arah berlawanan menabrak truk bermuatan limbah kayu sebelum akhirnya terguling.
Jadi kronologi semula ada truk molen bermuatan semen berjalan dari arah selatan ke utara.
Setelah melewati di tanjakan terowongan Gunung Girik.
Dia lepas kendali, diduga remnya blong.
Akhirnya menabrak 4 kendaraan secara karambol di depannya.
Petugas dan warga membutuhkan waktu hampir 3 jam untuk mengevakuasi kendaraan yang terlibat kecelakaan beruntun ini.
Lamanya evakuasi membuat jalur poros Lamongan Jombang macet total.
Sementara guna mengetahui penyebab pasti kecelakaan,
Polisi mengamankan sopir truk kapsul semen dan saksi lainnya untuk dilakukan pemeriksaan.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.